Sekarang kita sholat yuk, Ma.
Sita mau bersyukur ke Allah.
Soalnya sekarang kita udah dikasih tempat untuk kita tidur.
Sita juga mau minta ke Allah.
Supaya kebaikannya Om Mirza dibalas.
Ayo cepat pergi. Tunggu apa lagi?
Aduh, ngerti bahasa Indonesia nggak sih?
Pergi. Kalau nggak ngerti bahasa Inggris, go.
aduh lama banget ini
Pa, mau jalan sampai mana sih, Pa?
Terus rumah yang mau kita tinggalin mana?
Tenang aja, sayang.
Papa pasti cari tempat yang enak buat Sita tinggal ya.
Eh, gimana kalau sekarang kita lomba jalan cepat?
Terus yang kalah harus nyanyi di tengah jalan sambil joget-joget.
Sita nggak mau nyanyi di tengah jalan dan joget-joget.
Eh, curang tuh kan.
Dewi, sampai kapan ya mereka akan ketawa kayak begini?
Jujur aku udah gak punya apa-apa.
Uang aku nggak punya.
Tempat tinggal nggak punya.
Dre, aku masih ada uang sedikit.
kalau buat makan sama sama aku gak punya apa apa
Hari ke depan sih kayaknya cukup.
Tapi setelah itu aku nggak tahu lagi.
Aku nggak habis pikir, tau nggak?
Kok bisa-bisanya ya Pak Hamid itu menipu kita?
Dan lebih gilanya lagi.
Pak Hamid kerja sama sama Tante Indi.
Yang sebelumnya Tante Indi itu dan Pak Hamid itu musuhan.
Pak Hamid ditipu habis-habisan sama Tante Indi.
Udah, Andre, sekarang udah terjadi.
Nggak usah kamu sesali.
Yang penting sekarang kita harus lebih waspada aja.
Dan kita juga harus bersyukur.
Biarpun kita ketimpa musibah seperti ini.
Ya, setidaknya kita masih bersama.
Udah, Uma udah capek banget.
Kita istirahat bentar ya.
Oma juga lumayan capek.
Sebenarnya kita mau ke mana sih, Ma?
Ya udah, sini Mama gendong.
Mama kan juga capek.
Uang kita nggak cukup.
Jangan ya, jangan.
Gak usah, gak usah ya.
Sita, nanti kita jalan aja lagi ya.
Kita istirahat sebentar terus.
Ya udah sini Mama gendong.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Ya.
Yuk, minum yuk.
Sih nggak suka digendong sama papa. Ayo.

Coba, cobain dulu.
Itu kan Mas Andre sama Mbak Dewi.
Pegangan yang kuat.
Kok malam-malam pada di jalanan?
Emang pada mau ke mana?
Apa, Mas?
Jadi bapak bilang kalau aku itu kena kanker.
Awalnya juga Mas nggak percaya.
Cuman takutnya bapak itu benar.
Mas kasih uangnya.
Tapi ternyata semua itu bohong.
Dan semua itu direkam.
Dan rekaman itu dikasih ke nenek.
Bapak keterlaluan banget sih.
Kok Bapak tega ya sampai bilang aku kena kanker untuk ngejebak Mas Andre?
Mas, kalau nggak gini deh, biar aku aja yang bilang ke nenek.
Biar aku yang ngejelasin ke nenek semuanya.
Mirza jangan, nggak usah.
Nenek juga udah gak percaya sama kita kok.
Sama aja bohong.
Tapi Ja, untung aja omongan bapak kamu ternyata nggak benar.
Ternyata kamu sehat.
Tapi andai aja aku udah tahu dari awal.
Kalau bapak itu mau ngejebak Mas Andre.
Pasti aku tuh udah nyegah semuanya, Mas.
Ya udah gak apa-apa.
Cuman sayangnya aku nggak tahu apa-apa.
Aku udah keluar dari rumah.
Kamu udah keluar dari rumah.
Aku udah gak betah di rumah.
Kalau aku terus-terusan tinggal sama bapak.
Yang ada malah aku ketularan jahatnya bapak, Mas.
Mas Andre udah nemuin tempat tinggal.
Semua ATM, uang juga diambil sama nenek.
Sekarang kan Mirza ngontrak.
Kalau mau Mas Andre, Mbak Dewi, Tante Tanti sama Sita boleh kok tinggal di sana.
Mas, kesian Sita.
Sita udah tidur.
Aku.
Saya minta maaf ya, tempatnya sempit.
Terus juga masih
Berantakan soalnya saya baru aja pindah.
Aduh, Ja, udah boleh tinggal di sini aja.
Kita udah sangat berterima kasih.
Makasih ya, Jang.
Ya udah, kalau mau pada tidur, tidur aja di dalam kamar saya ya.
Biar nanti saya tidurnya di luar.
Ya ampun, Za. Masa yang punya rumah tidur di luar sih?
Udah kita aja nggak apa-apa ya, Andre.
Mbak Dewi nih.
Ya, lagi pula juga aku kan udah biasa tidur di luar.
Malah lebih enak lagi, Mbak.
Ya, kalau pada mau istirahat, istirahat aja.
Mirza ke belakang dulu ya.
Sekarang kita sholat ya, Ma.
Kita mau bersyukur ke Allah.
Soalnya sekarang kita udah dikasih tempat untuk kita tidur.
Kita juga mau minta ke Allah supaya kebaikannya Om Mirza dibalas.
Kok anak ayah yang cantik ini ada di sini?
Ini udah malam kok belum tidur? Nanti kalau diculik orang gimana? Ayahnya sedih dong.
Memangnya mereka pergi ke mana, sayang? Memangnya mereka belum pulang?
Sita pergi sama Tante Dewi sama Om Andre sama Oma Tanti.
Ada gurita beranak 9. Akhirnya mereka dapat ganjaran.
Saat kalau Mama ceritain sama kamu, pasti kamu nggak akan percaya. Sangat
Menegangkan, kayak di film-film. Udah deh, Mama cepet. Cepet ceritain ada apa sih.
Sebenarnya? Jadi gini, Sat. Sebenarnya selama ini Andre dan Tante Tanti itu
Bekerja sama dengan bapak kandungnya Andre, si Hamid gila itu. Mereka udah tahu.
Kalau sebenarnya Andri itu bukan anak kandungnya Tante Tanti. Tapi mereka sengaja mengulur, ngulur,
Ngulur-ngulur waktu untuk menguras semua harta kekayaan nenek.
Ya, akhirnya nenek tahu dan marah besar.
Masih sempat Andre juga bela diri dengan memfitnah Mama.
Tapi ya, kejahatan terbukti, terungkap.
Akhirnya nenek mengusir mereka.
Apa benar, Nek, kata Mama, Nenek mengusir Tante Tanti dan Andre?
Nenek jangan mengambil keputusan secepat itu dong.
Kita harus selidikin dulu, Nek, benar apa tidak.
Dan lagi menurut aku, Nek, mana mungkin sih mereka menipu nenek?
Nenek juga kasihan.
Semua uang Andre, nenek ambil.
Mereka nginep di mana?
Bagaimana dengan Sita?
Kan udah jelas Andre dan Tanti itu sudah menipu Mama.
Mah, udah deh, Mah.
Nggak usah sok kasihan lagi sama mereka.
Mereka itu udah menipu Mama.
Dan Mama paling benci sama penipu.
Apa yang udah Mama kasih untuk mereka?
Tapi apa balasan mereka?
Mereka tega menipu Mama.
Kalau Mama sekarang memaafkan mereka,
Mereka akan ngelunjak, Ma.
Ma, untung mereka baru menipu.

Itu pun ketahuan.
Coba kalau lebih.
Coba kalau semua harta mama.
Terus Mama mau tinggal di mana?
Kita mau tinggal di mana?
Udah, Ma, cukup.
sampai jumpa lagi